Sebagian besar orang bersimpati dengan Palestina.
Lah ini ada pemuda membuat konten yang menghina.
Kata-kata kotor yang menghujat diberondong dalam TikToknya.
Jelas warganet jadi gelap mata.
Mereka marah sejadi-jadinya.
Pelaku yang bekerja sebagai cleaning service di sebuah kampus di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Akhirnya diamankan polisi.
Ujung-ujungnya minta maaf.
Tapi tetap saja konten bermuatan SARA hasil karyanya diganjar ancaman 4 tahun penjara.